Ketua PSSI Erick Thohir mengajak semua pihak mendoakan agar bintang timnas Argentina Lionel Messi bisa datang dan bermain di Indonesia saat pertandingan FIFA Matchday melawan timnas Indonesia Senin pekan depan. Ya. Saya baru ratas mengenai Borobudur. Jadi sudah ada ratas tahun 2016 mengenai konsolidasi.
Menurut Erick, timnas Argentina bukan hanya Lionel Messi.
Banyak pemain lain yang diharapkan mampu memberikan peningkatan mental bertanding yang kemudian memberikan persepsi bahwa sepak bola Indonesia sedang bangkit.
Erick juga menambahkan bahwa timnas Indonesia jangan terlalu terfokus kepada pertandingan melawan Argentina.
Tetapi juga harus siap menghadapi timnas Palestina yang akan dijadwalkan bertanding pada hari Rabu besok.
Jadi ini bukan pertandingan Indonesia melawan Messi All Star, bukan.